Tahun ini Indonesia International Motor Show atau IIMS digelar di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Mulai 16 hingga 26 Februari 2022.
Atau yang disingkat sebagai bus.
IIMS 2023 diisi oleh peluncuran mobil dan motor baru.
Hingga pengenalan teknologi canggih yang ditawarkan oleh sejumlah peserta pameran.
Minggu siang, hari ketiga IIMS mulai diramaikan oleh pengunjung yang gemar otomotif.
Dan pengunjung yang berminat membeli mobil.
Terpantau tahun ini primadona IIMS adalah Electronic Vehicle dan Low Cost Green Car atau LCGC.

CNN Indonesia, Karmel Mursalim. Selamat siang, Karmel. Karmel, bagaimana

Hari ini, lalu manakah di antara mobil-mobil keluaran baru di IIMS ini yang jadi incaran para pengunjung?

Selamat siang, Benny. Suasana memasuki hari keempat IIMS 2023 di JI Expo Kemayoran, Jakarta Pusat siang hari ini terpantau ramai.
Saat ini saya sedang berada di Hall C.
Secara total ada 4 hall di acara IIMS tahun ini.
Hall C merupakan tempat pameran untuk kendaraan listrik, khususnya motor listrik.
Mungkin Anda bisa lihat sedikit di belakang saya, sudah ada banyak sekali merek-merek motor listrik.
Dan tidak hanya motor saja, ini ada gerobak listrik juga.
Bentuknya agak mirip jeep ya Benny, tapi ini sebenarnya adalah gerobak listrik.
Yang bisa digunakan untuk jualan atau bahkan bisa untuk mengangkut galon air begitu ya.
Dan selain dari itu juga saya melihat di sebelah sini ada bajai listrik.
Jadi memang di sini ada banyak sekali inovasi-inovasi baru electric vehicle.
Nah, Benny, saya ingin mengajak Anda lihat-lihat sedikit. Ini memang agak sedikit ramai.
Agak sedikit hektik suasananya dari hari pertama memang seperti itu.
Nah, di sini sudah di Hall C sudah tersedia arena untuk pengunjung mencoba motor listrik.
Jadi ini adalah area di mana para pengunjung bisa langsung mencoba motor listrik.
Ini ada sejumlah motor yang dikonversi menjadi electric vehicle.
Tadi saya sempat melihat ada keseruan begitu ya dari para pengunjung yang mencoba motor listrik.
Ini saya mau coba ajak ngobrol salah satu pengunjung yang sudah sempat mencoba motor listrik.
Ah, ini, selamat siang, Mbak.
Halo, tadi saya lihat Mbak sempat coba motor listrik, bagaimana nih pengalamannya?
Boleh tolong ceritakan sedikit?
Jadi untuk ceritanya aku emang berminat banget buat cobain sepeda listrik ya.
Jadi tadi aku cobain emang enak banget, nyaman banget, enteng juga gitu kan.
Dan tadi aku cobain yang tipe yang Overo itu yang bener lucu gitu.
Nah, gimana nih, ada tertarik untuk membeli ke depannya setelah mencoba hari ini?
Emang rencananya emang ke sini pengen beli sih, tapi kan namanya kita harus nyari kenyaman juga.
Jadi aku tadi cobain beberapa item juga dan emang pasti kayaknya mau dealin sih hari ini.
Nah, Mbaknya pernah coba naik motor konvensional, lalu hari ini coba motor listrik.
Kira-kira perbedaannya apa nih, Mbak?
Oke, sebelumnya aku juga sering pakai motor biasanya ya.
Cuma karena aku udah capek kayak isi bensinnya dan lain-lain.
Nah, kalau motor listrik dan sepeda listrik ini kan udah hemat banget ya.
Satu hemat, kita udah nggak perlu repot ngantri isi bensin, terus juga tinggal ngecas di rumah aja.
Nah, karena aku juga untuk pemakai sepeda listrik buat untuk kompleks sih lebih tepatnya.
Oke baik, terima kasih, Mbak.
Begitu Benny, testimoni dari salah satu pengunjung yang telah mencoba motor listrik.
Jadi pada hari pertama pembukaan IIMS 2023, memang dalam sambutannya Presiden Joko Widodo
Sempat mengimbau para stakeholder industri otomotif untuk bergeser ke electric vehicle.
Namun menurutnya rencana pemerintah untuk memfasilitasi paket pembelian kendaraan listrik saat ini masih dalam tahap kajian.
Kementerian Keuangan yang saat ini dipimpin oleh Sri Mulyani.
Presiden Jokowi juga mengatakan bahwa pemerintah akan mendahulukan insentif untuk motor listrik baru kemudian bergeser ke mobil listrik.
Nah, kita masih akan tunggu kapan kabar insentif ini akan diumumkan oleh pihak pemerintah.
Selain dari electric vehicle, Benny, saya juga sempat berbincang-bincang dengan sejumlah pengunjung yang ada di lokasi.
Dan mereka memang mengaku bahwa mereka tertarik dengan LCGC atau Low Cost Green Car.
Green Car ini merupakan program dari pemerintah yang mengusung konsep mobil dengan biaya rendah dan ramah lingkungan.
Nah, LCGC ini memang minatnya masih ada, Benny, ternyata karena berdasarkan data dari Gaikindo.
Menunjukkan bahwa sepanjang tahun 2022 ada sebanyak 186 ribu unit kendaraan LCGC yang terjual.
Selain dari itu, data yang sama dari Gaikindo juga menunjukkan bahwa selama bulan Januari 2023, mobil terlaris di Indonesia adalah LCGC Honda Brio.
Selain dari itu, mungkin saya bisa bicara sedikit mengenai syarat LCGC yang tertuang dalam surat Menteri Perindustrian nomor 36 tahun 2020.
Yang mengatakan bahwa LCGC antara lain harus memiliki kapasitas isi silinder sampai 1200 cc.
Dan juga memiliki tingkat emisi karbon dioksida sampai 120 gram per kilometer.
Nah, Benny, ini saya berada di Hall C, namun saya sudah sempat berkunjung ke Hall A, B, dan juga D.
Di Hall A saya menemukan banyak sekali merek otomotif, mobil khususnya ya yang besar.
Nah, saya juga sempat melihat ada kurang lebih 16 estimasi launching produk baru di IIMS 2023 ini.
Antara lain saya juga sempat.
Melihat Mitsubishi XFC, lalu juga ada Chery Omoda 5 dan juga ada MG EV4.
Nah, selain dari itu secara total ada sebanyak 165 peserta pameran di IIMS 2023 yang mencakupi 45 merek otomotif, mobil, motor, dan electric vehicle.
Tadi juga saya sudah sebutkan ada estimasi sebanyak 16 launching produk sepanjang 11 hari pameran IIMS ini.
Nah, Diandra Promosindo selaku penyelenggara IIMS 2023 memang menargetkan sebanyak 400.000 pengunjung dengan total target transaksi sebesar 3,8 triliun rupiah.
Dan angka ini memang jika kita bandingkan dengan data IIMS pada tahun 2020.
Pada tahun 2022 IIMS berhasil mengundang sebanyak 378 ribu lebih pengunjung.
Dan mencapai total transaksi sebanyak 3,4 triliun rupiah.
Jadi memang tahun ini targetnya lebih besar begitu dan pihak penyelenggara optimis bahwa target tersebut bisa tercapai.
Karena ia menilai bahwa perekonomian Indonesia sudah membaik seiring dengan melandainya pandemi COVID-19.
Terakhir Benny, sedikit informasi tiket untuk IIMS 2023 di hari weekend.
Jadi hari Jumat hingga hari Minggu dijual dengan harga Rp85.000.
Sedangkan tiket untuk weekday hari Senin hingga hari Kamis dijual dengan harga Rp50.000. Benny. Ya, Karmel, menarik sekali ada banyak inovasi tadi di sana Anda sebutkan dan juga ada banyak warga yang memang sengaja datang ingin mencoba motor listrik dan juga mungkin datang di akhir pekan untuk berkunjung bersama keluarga. Tadi juga ada informasi menarik, ada tiketnya dan juga harga yang tadi Anda sebutkan tadi. Terima kasih, Karmel.